Dalam segmen Sudut Kota kali ini, saya akan mengajak Anda untuk mengenal sedikit bagaimana asal-usul kawasan Kebayoran Lama.
Yang kini identik dengan kawasan elit, berbagai pusat bisnis yang tentunya sudah tidak asing di telinga warga Jakarta, khususnya warga Jakarta Selatan.
Nah, tapi tahukah Anda kalau nama Kebayoran diambil dari nama kayu?
Kebayoran Lama merupakan salah satu kecamatan yang berada di wilayah paling barat Kota Madya, Jakarta Selatan.
Sejarawan publik Hendaru Trihanggoro mengatakan, pada masa sebelum kemerdekaan Indonesia, nama Kebayoran sendiri diambil dari bahasa Betawi, yakni Kebayuran.
Yang berarti tempat penimbunan batang kayu bayur yang tumbuh di wilayah selatan kota.
Seiring berjalannya waktu, pada tahun 1969, wilayah Kebayoran terbagi menjadi dua, yakni Kebayoran Baru dan Kebayoran Lama.
Kebayoran Lama sendiri membentang luas dengan dipenuhi sejumlah real estate seperti JPO yang menghubungkan halte bus dengan stasiun, perumahan dan apartemen elit, hingga berbagai pusat perbelanjaan tingkat atas di Jakarta.
Salah satu tempat yang cukup bersejarah di Kebayoran Lama adalah Pasar Kebayoran.
Berdiri sejak 1850-an, pada masanya Pasar Kebayoran menjadi pusat aktivitas masyarakat di daerah pedalaman Jakarta.
Pasar ini menjadi tempat pengiriman hasil komoditas yang datang melalui jalur Sungai Pesanggerahan dan Grogol.
Kemudian dikenal dengan pasar burung karena para pedagang di sini identik menjual berbagai jenis burung.
Namun seiring berjalannya waktu, bukan hanya burung, para pedagang di sini mulai menjual berbagai macam dagangan.
Tahun 1995-an lah, sekitar itu.
Sekitar 30 tahunan lah. Dulu.
Tadinya sini mah kosong, Mbak. Tadinya kan buat lewat mobil dari Ciputat, Roda Niaga. Lama-lama ada pedagang satu, lama-lama banyak, Mbak.
Tukang burung semuanya ngajak temennya, tangganya, lama-lama menjadi banyak.
Bangunan bersejarah dan ikonik di Kebayoran Lama lainnya adalah Gereja Ortodoks Rusia Saint Thomas yang berada di kawasan Gandaria.
Tanpa pelang nama bertulis.
Gereja, bangunan ini berdiri tepat di samping sebuah mal besar yang cukup terkenal di kawasan ini.
Jadi memang gereja ini sebenarnya awalnya dibuat, dibangun oleh yang punya lahan di sini.
Itu salah satu pelindung kita lah ya beliau pada Fatah Diningrat.
Kemudian beliau sekarang bikin gereja ini buat komunitas kecil lah.
Ketika Russian Orthodox masuk kemari, ini dijadikan sebagai gereja Russian.
Jadi plang memang waktu itu belum dibikin plang.
Jadi sampai saat ini juga belum dibuat, ya sudah.
Berjalan seperti apa adanya.
Geliat gereja Ortodoks di Indonesia sendiri dimulai pada
Kala itu, gereja Ortodoks berdiri pertama kali di Solo, Jawa Tengah.
Sehingga menambah keberagaman umat Nasrani yang didominasi oleh Protestan dan Katolik.
Kemudian mulai berkembang hingga ke
Gereja pertama berdiri di Kalimalang, Jakarta Timur.
Dan disusul pada tahun 2004 berdiri gereja Saint Thomas ini.
Di gereja ini umat Ortodoks memulai ibadah pada pukul 8.30 pagi.
Mereka masuk secara bergantian dengan melepas alas kaki.
Kemudian menyalakan lilin dan berdoa.
Setelah berkeliling, tidak lengkap rasanya.
Kalau belum kulineran.
Nah, saya memutuskan untuk mencicipi iga panggang yang terus ramai diburu pelanggan.
Di kawasan Gandaria, Kebayoran Lama.
Kedai yang menjual iga panggang ini buka dari pukul 11.30 siang hingga 9 malam.
Saya pun memesan menu yang paling favorit.
Yakni iga panggang original dengan menu pedas manis.
Pertama, bumbunya meresap banget bahkan sampai ke tulang.
Karena tulangnya manis banget.
Dan yang paling penting, daging iganya empuk.
Jadi ketika dimakan nggak susah.
Ngeliat porsinya yang sejumbo ini justru bikin saya makin pengen terus nambah.
Ya, masih banyak cerita dari salah satu kecamatan di selatan Jakarta ini.
Namun waktu tidak bisa dihentikan.
Perubahan demi perubahan pun akan terus terjadi menyesuaikan dengan masanya.